Pemberitaan dugaan kecurangan kualitas beras produksi PT Indopras Unggul justru membuat konsumen penasaran dan membeli beras berlabel Maknyus.
Di Surabaya, pedagang Pasar Pendul Merisi mengaku diuntungkan karena semakin banyak pembeli yang membeli beras Maknyus.
Seperti di Surabaya, pedagang pasar Bendul Merisi tetap menjual beras Maknyus karena mengaku belum ada larangan untuk menjual beras produksi PT Indo Beras Unggul ini.
Salah satunya Sardono yang sudah sejak bulan puasa menjual beras Maknyus. Ya kalau Maknyus setelah ada berita ini kok ya makin banyak yang cari gitu loh. Ya mungkin karena ingin tahu apa kebenarannya atau ingin apa saya nggak tahu. Mungkin kok tambah banyak yang beli Maknyus itu.
Sadorno menambahkan harga beras Maknyus termasuk mahal.
Yaitu Rp13.000 per kilogram.
Atau Rp65.000 per 5 kg.
Namun ternyata banyak konsumen yang kembali untuk membeli beras Maknyus setelah pertama kali mencoba karena dinilai berkualitas bagus dan enak.
Salah satu pembeli beras di Pasar Bedul Merisi, Sartono, walaupun penasaran dengan beras Maknyus, karena alasan ekonomi ia memilih untuk tetap membeli beras seharga Rp10.000 per kilogramnya.
Kalau dibilang bisa jadi ini seperti apa ya, iklan gratis itu bagi yang.
Yang punya produk ini.
Mereka jadi penasaran.
Bahkan ada beberapa yang pengen aku titip ya, kemarin baru ada yang aku titip.
Kalau misalkan ada ke yang beli beras kita titip Maknyus gitu aja.
Sebelumnya, saat diberitakan penggerbekan oleh Satgas Pangan Polri terhadap pabrik produksi beras Maknyus dan ayam jago PT Indo Beras Unggul terkait dugaan kecurangan kualitas beras,
Para pedagang beras mengaku khawatir.
Beras dengan label maknyus dan ayam jago tidak laku.
Namun, pedagang kini justru mengaku diuntungkan atas pemberitaan tersebut.